Nino gak akan bisa macem macem.
Jangan kasar sama perempuannya.
Nggak usah ikut campur lu.
Gak malu minta uang sama perempuan?
Mau masuk rumah sakit?
Lo temennya Angga?
Buaya kardus kayak si Jason.
Kakak gak apa-apa kan ya?
Mintain duit terus sama aku.
Duitnya juga gak dibalik-balikin.
Eh, sekarang minta duit lagi.
Lain kali jangan gampang percaya sama omongan cowok ya.
Saya antar ke depan ya.
Mau ke mana, Pak?
Jalan Mutiara Abadi 9, Mas.
Salam buat Angga.
Hehe, lari-lari sayang. Pelan-pelan, hati-hati.
Eh, sini sini dulu.
Mah, jagain ya ikat rambutnya.
Ikat rambut itu dari Om Baik.
Aku takut hilang ikat rambutnya.
No, dari mana kamu?
Kita selesai berdoa kamu nggak ada.
Nino juga udah siapin kado loh buat mama.
Apa kado yang Elsa lihat itu ternyata buat Rena ya?
Ini, Pak, mesnya Pak Sumarno.
Ini lemarinya Sumaro ya?
Boleh tolong bukain?
Baju bajunya masih lengkap.
Gak mungkin dia pergi tanpa bawa baju.
Ini pasti buat anaknya.
Kalau Sumarno pulang ke Bogor.
Sumarno nggak seperti mau kabur.
Dia kabur tapi buru-buru dan gak direncanakan.
Kayaknya saya harus tanya alamat Sumarno yang baru ke Pak Angga.
Suaminya pulang kerja kok.
Bukannya disambut malah bengong.
Ada yang dipikirin?
Aku masih mikirin sama.
Itu ikat rambut itu.
Ikat rambut. Oh iya, kenapa emang?
Ikat rambutnya buat apa?
Gak usah terlalu dipikirin ya.
Terus gimana Mas Sumarno?
Besok jadi ke kantor polisi?
Dia kenapa menghilang?
Saya nggak tahu kenapa.
Cuman saya udah minta Randy untuk cari.
Tapi jangan-jangan dia takut kali, Mas.
Ke kantor polisi terus nanti ditanya yang aneh-aneh.
Saya nggak tahu sih.
Tapi saya pasti akan cari dia.
Saya akan tanya alasannya kenapa.
Oke, berarti tadi Aldebaran nolongin kamu.
Nah, sekarang udah bilang terima kasih belum sama dia?
Ya udahlah, Kak.
Jadi Aldebaran itu kakaknya Roy.
Yang rumahnya gede kayak istana presiden itu.
Kamu ingat nggak sih dulu kakak pernah tunjukin rumahnya ke kamu?
Baik gak sih, Kak, orangnya?
Ya, kalau dibilang baik sih bukan hanya baik aja sih.
Dan kalau boleh jujur, kakak pernah benci banget sama dia.
Dendam sama dia.
Tapi seiring waktu berjalan kakak tahu dia orangnya baik.
Kamu ingat gak sih pas kamu kecelakaan?
Orang yang menyelamatkan nyawa kamu dan mendonorkan darahnya itu Al.
Dan bisa dibilang bukan hanya Al aja.
Karena dia minta bantuan ke mamanya.
Kok jadi ketawa ketawa sih?
Aku baru tahu soalnya.
Yaudah aku ke kamar dulu deh, aku ngantuk banget, Kak.
Nggak boleh bandel lagi, nggak boleh kabur-kaburan lagi.
Pergi harus izin sama kakak.
Adik kesayangan kakak ya.
Saya minta alamat Sumarno yang baru ya, Pak.
Randy minta alamat Sumarno.
Buat apa ya?
Gue suruh Boim aja deh, kabarin si Randy.
Waktu itu Boim yang gue suruh untuk cari di mana keberadaan Sumarno.
Saya tanya Boim dulu.
Saya ganti baju dulu ya.
Ya enggak? Kenapa?
Tadi lu nolong adik gue ya?
Tadi adik lo berantem soalnya.
Ya, sekali lagi gue mau bilang terima kasih.
Ya lo tau sendiri kan gue sayang banget sama adik gue.
Bisa dibilang dia segalanya buat gue.
Barusan kebetulan si Randy chatting gue, dia nanya alamat Sumarno.